Dalam video amatir yang diduga direkam kelompok OPM.
Dan Ranil Aradide, Paniai, Papua Tengah.
Tengah naik sepeda motor seorang diri di jalanan sepi.
Ketika ditembak oleh gerombolan OPM.
Letda Oktovianus yang sudah tersungkur bersama sepeda motornya.
Lalu dianiaya dengan senjata tajam oleh anggota OPM.
Letkol Infantri Chandra Kurniawan menyebut.
Belakangan diketahui korban dibunuh OPM di wilayah Pasir Putih.
Dan jenazahnya baru ditemukan sehari kemudian.
Meninggalnya ini diawali pada saat hari Rabu sore.
Almarhum keluar dari Koramil menuju ke Kampung Pasir Putih.
Namun pada saat ditunggu sampai hari Kamis pagi tidak ada.
Setelah itu dicari dan ditemukan.
Kita lihat sendiri di video itu.
Sudah ditembak, namun begitu tergeletak.
Tidak berdaya, masih dianiaya ya, sampai meninggal.
Tentunya ini menjadikan catatan bagi kita.
Yang selama ini OPM selalu berteriak.
Tapi ternyata kita bisa lihat tidak seperti itu.
Sebagai Danramil, Letda Octavianus Sugare
Biasa menjalin komunikasi akrab dengan warga desa.
Diduga kelompok OPM telah membaca pergerakan korban dan mengincarnya.
Artinya kan beliau ini kan sebagai komandan Koramil ya di sana.
Yang memang mempunyai wilayah binaan di Aradide itu.
Jadi dia melaksanakan komunikasi sosial dengan masyarakat di sana.
Sehingga merasa aman karena sudah terbiasa dengan masyarakat di sana gitu.
Rupanya hal ini yang dibaca oleh kelompok OPM.
Dia berasal dari tempat lain ya. Yang
Yang kita analisa ini merupakan dari Kodap 13.
Jadi beliau mungkin sudah terbaca, ditunggu.
Dan dengan keji dibunuh oleh kelompok OPM.
Letda Octovianus Sogare yang gugur dibunuh OPM.
Akan dimakamkan di Nabire, Papua Tengah, Minggu besok.
Dalam kesempatan terpisah, Panglima TNI Jenderal Agus Subianto
Mengubah penamaan kelompok kriminal bersenjata atau KKB di Papua.
Menjadi Organisasi Papua Merdeka atau OPM.
Panglima menyatakan TNI tidak akan membiarkan ada negara dalam negara.
Dengan tindakan teror OPM.